Seorang pria mencurigakan Sabtu pagi diamankan polisi karena menerobos pagar kantor Polresta Samarinda, Kalimantan Timur.
Inilah rekaman video amatir detik-detik pengamanan AK, pria berusia 32 tahun.
Yang menerobos pintu masuk kantor Polresta Samarinda saat anggota kepolisian usai menggelar apel pagi.
AK yang membawa tas ransel tersebut bahkan sempat berteriak tidak jelas dan menyebut beberapa kali kalimat takbir.
Namun saat dilakukan pemeriksaan, isi tas AK tidak ditemukan barang yang mencurigakan.
Tas tersebut hanya berisi kain gorden, laptop, dan ponsel.
Dari hasil penyelidikan kepolisian sementara, AK merupakan pekerja salah satu hotel di Samarinda.
Saat ini AK masih ditahan dan dilakukan penyelidikan lebih lanjut.
Polisi juga masih meminta keterangan kepada orang tua AK termasuk manajer tempat kerja AK.
Akibat peristiwa ini, penjagaan di Polresta Samarinda diperketat.
Dilakukan pemeriksaan terhadap setiap tamu yang datang.
Dia adalah seorang pekerja korden yang sedang bekerja di salah satu hotel yang dekat Mapolres.
Kebetulan dia tadi mau melaporkan satu kejadian yang menimpanya, yaitu
Perbuatan tidak menyenangkan atas dari yang memberikan kontrak kerja kepadanya.